Dalam gang di Dusun Jeding, Desa Junrejo, Kecamatan Junrejo, Batu, Jawa Timur,
Ternyata menyimpan sebuah pasar wisata.
Sebelumnya, pasar seluas sekitar 800 meter persegi ini merupakan tempat pembuangan sampah. Iya, Ate gak kaya apa wong
Pasar wisata Beringharjo baru dibuka pada September lalu dengan 30 pedagang.
Makanan berat hingga camilan tersedia dan harganya tak ada yang lebih dari Rp10.000.
Terima kasih, Bu.
Nah, ini salah satu menu yang penasaran saya mau coba adalah nasi empok.
Nasi empok itu apa, Bu?
Nasi empok dari tepung jagung.
Dari tepung jagung. Ini ada apa saja isinya?
Ada ikan asin, ada mendol, ada sayur pedas.
Balado terong, ini labu siam, ini urap-urap.
Ini harganya berapa?
Harganya 7.000, murah sekali ya. Saya mau coba rasanya.
Kalau tekstur nasinya lebih lembut daripada nasi jagung.
Dan 7.000 saja saya sudah bisa kenyang di.
Tak hanya nasi empok, ada pula gatot, horok-horok, lupis,
Cenil, dan ongol yang terbuat dari singkong, tepung beras, dan tepung ketan.
Tak ketinggalan juga ada es dawet.
Sebenarnya nyari suasana baru aja sih Mbak, karena kan juga jauh dari Jakarta.
Pengennya cari suasana yang adem, pengen makanannya juga makanan tradisional.
Terus ada di sini dan dekat dari rumah.
Para pengunjung bisa menikmati suasana sejuk di sini setiap hari Minggu mulai pagi hingga sore hari.